Tim Resmob Polrestabes Semarang meringkus Husen saat bersembunyi di sebuah rumah.
Di perbatasan Banjarnegara dan Purbalingga, Jawa Tengah, Selasa sore.
Sebelumnya, polisi membawa tersangka ke tebing jurang di Tembalang, Semarang.
Untuk menunjukkan lokasi barang bukti yang dibuang ke jurang.
Polisi lantas menemukan kain terpal dengan bercak darah, surat kendaraan, serta ponsel korban.
Tetapi di tengah pencarian, tersangka berusaha kabur sehingga terpaksa ditembak polisi.
Hussein ditangkap polisi karena diduga kuat membunuh majikannya sendiri, Irwan Hutagalung.
Yang jasadnya ditemukan dalam kondisi termutilasi 4 bagian.
Dan dicor semen di toko air mineral miliknya di Jalan Mulawarman Raya Tembalang, Semarang, Senin lalu.
Kepada polisi, Hussein mengaku dipicu rasa dendam dan sakit hati.
Karena kerap diperlakukan kasar oleh korban.
Hussein mengaku dipukul, ditampar sampai disundut rokok oleh Irwan.
Pembunuhan Irwan sendiri dilakukan pada Kamis malam 4 Mei lalu saat korban tidur pulas di toko air mineralnya.
Merasa sakit hati, saya sering dipukuli. Sakit hati? Iya. Kamu sakit hati kepada korban? Iya. Karena sering dipukuli? Iya. Kenapa dipukuli? Ya karena setiap ada salah, ada kesalahan kecil.
Penangkapan Husein berawal dari tindakan polisi yang mengamankan IM.
Seorang penjual angkringan di sebelah toko korban.
Ia menyebut mendapat pengakuan dari Husein bahwa ia baru saja menghabisi sang majikan.
Karena kerap dipukuli saat salah bekerja.
Keterangan ini kemudian dipadukan dengan keterangan saksi lainnya yang menyebut.
Hussein sempat berpamitan keluar dari pekerjaannya.
Dan akan pulang ke kampung halamannya di Banjarnegara pada.
Sabtu 6 Mei lalu.
Sebelumnya pada Selasa siang, Kapolrestabes Semarang Kombes Irwan Anwar menyebut
Dari autopsi diketahui terdapat luka bekas kekerasan di kepala korban.
Polisi menduga korban dianiaya hingga tewas.
Sebelum jasadnya dimutilasi menjadi empat bagian, lalu dicor.
Tersangka Hussein diduga panik sehingga menyembunyikan mayat korban dengan cara dicor.
Tetapi campuran semen yang tidak sempurna membuat bau busuk dari mayat korban akhirnya tercium.
Modusnya melakukan penusukan ke bagian wajah kiri dan kanan.
Kemudian dipotong menggunakan pisau pada lengan kiri, kanan, dan leher.
oleh polisi hussein dikenakan pasal tiga ratus empat puluh kuh
340 KUHP tentang pembunuhan berencana dengan ancaman
Tahun penjara, bahkan sampai hukuman mati.
Sebelumnya, jasad Irwan Hutagalung warga perumahan Bukit Regency Semarang ditemukan dicor di tokonya pada Senin siang.
Mayat korban ditemukan pertama kali oleh Yuniarti, istri korban.
Saat mencari korban yang sudah 4 hari tidak pulang ke rumah.
Karena pintu toko dikunci, Yuniati meminta tolong warga untuk membuka secara paksa.
Ia dikejutkan dengan bau busuk.
Di dalam toko. Istri korban dan warga kemudian mendapati gundukan plesteran semen dengan kaki manusia yang terjuntai.
Menurut salah satu tetangga, seorang pegawai korban sempat menitipkan kunci kepada karyawan lain.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.